Selamat menunaikan ibadah sholat subuh bagi Anda yang berada di kawasan DKI Jakarta dan sekitarnya, dan selamat menjalankan ibadah puasa.
Ada informasi ini pelaku pembunuhan calon siswa ataupun casis Bintara TNI AL, Iwan Sutrisman Telaumbanua terancam hukuman mati.
Karena melibatkan warga sipil, penyidikan keduanya dilakukan terpisah.
Penyelidikan dan penahanan terhadap Muhammad Alvin ini dilakukan di Polres Sawahlunto.
Sementara penyidikan dan penahanan terhadap Serda Adan Aryan Marsal dilakukan di Poma Lantamal 2 Padang.
Keduanya sama-sama terancam dikenai pasal berlapis.
Sebagai aktor utama dalam kasus pembunuhan terhadap Iwan Sutrisman, mantan calon siswa Bintara TNI AL.
Serda Adan dijerat pasal berlapis dengan ancaman maksimal hukuman mati atau pidana seumur hidup.
Sebelum membunuh Iwan Sutrisman Telaumbanua, dua pelaku, Serda dan Aryan Marsal, dan seorang warga sipil, Muhammad Alvin.
Ini membawa korban ke kawasan wisata Tambang Danau Biru, Kota Sawahlunto, Sumatera Barat tahun 2022 lalu.
Korban lalu dibunuh di hutan pinus, lalu jenazahnya dibuang di kawasan tersebut.
Jadi dibawa ke Sawahlunto di daerah.
Dia mencari namanya daerah namanya Danau Biru.
Kemudian ke atas masih bolak-balik sekitar 2-3 kali lah.
Ya, 2-3 kali, naik turun, naik turun.
Karena almarhum atau korban tidak tahan untuk pengen buang air kecil.
Akhirnya ada suatu tempat di perkebunan pinus.
Ya, Pegunungan Pinus turun, Pegunungan Pinus ya.
Perkebunan pinus turun untuk.
Buang air kecil. Kemudian dari pihak Serda Adnan memutuskan.
Oh, inilah tempat yang tepat untuk menghabisinya.